Membawa sebilah parang, seorang pria mengamuk di dalam sebuah bank di kota Dumai, Riau, Senin pagi.
Wah, ini videonya viral di mana-mana nih sejak kemarin.
Selain mengancam karyawan dan nasabah, pelaku juga melakukan perusakan di dalam gedung.
Seorang pria mengamuk di dalam sebuah bank di Kota Dumai, Riau.
Dari keterangan polisi, pria yang diketahui bernama Margiono ini
Mendatangi bank yang berada di Jalan Sudirman, Kota Dumai.
Menggunakan sepeda motor pada Senin pagi.
Saat berada di dalam bank, pelaku tiba-tiba langsung mengeluarkan parang.
Dan mengancam sejumlah karyawan bank.
Tidak hanya itu, pelaku juga menyiramkan bensin yang dia bawa ke meja teller.
Selain itu, dia merusak sejumlah fasilitas di dalam bank.
Polisi yang mendapat laporan langsung menangkap pelaku.
Polisi menembak kaki pelaku karena berusaha melawan saat akan ditangkap.
Kira-kira jam 9 pagi.
Motif pelakunya apa tadi, Net?
Kalau motif lagi belum dianu, masih di dalam.
Apa yang kita lakukan dari ancaman yang di?
Tentunya sebagai aparat kepolisian yang dilakukan adalah
Menyelamatkan orang dengan cara kita lumpuhkan karena sudah membahayakan orang.
Polisi masih mendalami kasus ini termasuk memeriksakan kejiwaan pelaku.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.